Inilah WRS atau Warning Receiver System.
WRS generasi terbaru ini terpasang di Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kota Denpasar.
Alat ini mampu memberikan informasi gempa secara lebih cepat.
Karena bersifat real time dan otomatis dari BMKG Pusat Jakarta.
Pemasangan alat ini ditujukan guna meningkatkan penyebarluasan informasi gempa bumi.
Dan peringatan dini tsunami dari pusat.
Sehingga mempercepat respon dan penanganan bencana.
Di Pusdalop kami sudah terpasang WRS, Warning Receiver System.
Yang memberitahukan adanya gempa bumi yang berkekuatan ataupun berpotensi tsunami.
Sehingga bisa disampaikan ke masyarakat setiap saat.
Untuk diinformasikan sebagai pemberitahuan awal terhadap adanya gempa bumi dahsyat tersebut.
Sehingga itu bisa memberikan informasi awal.
Kemudian diikuti juga dengan
Peralatan-peralatan lain yang mungkin sudah menjadi sebagai peralatan-peralatan yang membantu.
Seperti kentongan, suara speaker.
Kemudian juga suara-suara yang lainnya yang bisa memberitahukan masyarakat untuk segera menyelamatkan diri.
Meski hingga saat ini gempa bumi belum dapat diprediksi,
Kepala BMKG Wilayah 3 Denpasar mengatakan,
Potensi gempa bumi di satu wilayah dapat diketahui berdasarkan ukuran sumber gempa.
Panjang patahan, dan sejarah terjadinya gempa.
Seperti potensi gempa bumi di wilayah Bali dengan maksimum magnitudo gempa.
8,7. Bila ditinjau dari kondisi tektonik secara umum,
Bali memiliki potensi gempa bumi yang ada pada pertemuan lempeng Indo-Australia dan lempeng Eurasia.
Yang ada di Samudra Hindia Selatan Bali.
Dan aktivitas sesar busur belakang Flores, sesar naik busur belakang Flores.
Atau back arc thrust.
Bali memiliki sumber gempa di selatan Bali.
Dan potensi maksimum.
Pada segmen Megathrust Jawa Timur.
Dan M8,5 pada segmen megathrust Sumba.
Sedangkan di utara memiliki potensi sumber gempa.

pemasangan alat pendeteksi gempa bumi dan wrs generasi terbaru ini dilakukan di beberapa kabupaten kota sebalik
termasuk pemasangan sirine peringatan dini tsunami di sembilan titik rewan

Pemasangan alat pendeteksi gempa bumi dan WRS generasi terbaru ini dilakukan di beberapa kabupaten kota se-Bali.

di antara kawasan kota penua sanur serangan tanalot dan seririt
Tanjung Benoa, Sanur Serangan, Tanah Lot, dan Seririt.
Selain itu juga dilakukan simulasi gempa.
Termasuk memetakan peta evakuasi tsunami dan tempat evakuasi sementara.
Melalui informasi yang dapat diakses melalui situs-situs BMKG. Ayu Ngurah Dewi.